Sarapan buru-buru soalnya. Tapi gampang kok, nanti kan di sekolah Rena situ kan ada toko roti.
Ntar beli roti dulu gampang saya mah. Aman, aman.
Pak Yongki, di depan kan ada toko roti, kita berhenti sebentar.
Iya, benar-benar. Karena kemarin juga Adi telat makan jadi sakit.
Gak boleh telat makan, toh waktu kita juga masih belum telat ke sekolah.
Sekarang kita beli roti buat bekal Rena.
Iya Pak Riza, nggak masalah.
Malam tuh sempet ngeliat kamu keluar dari klub.
Kayaknya kondisinya kamu lagi mabuk kan?
Terus kamu sempet berhentiin taksi, naik taksi.
Saya cuma pengen mastiin aja kalau kamu gak apa-apa.
Tuh kan bener, Nino yang jadi saksinya.
Aku tuh pulang naik taksi.
Tapi kok baru nyampe ke rumah pagi ya?
Jadi ini udah beneran di rumah kan?
Iya, udah kok.
Tapi dari semalam aku naik taksi di klub.
Baru sampai rumah pagi harinya.
Iya, yaudah oke.
Loh, itu taksinya itu kan arah keluar.

Ah, enggak deh, bisa aja kan.
Memang dia lagi ada urusan ke tempat lain.
Nanti kalau aku tanya-tanya dikira kepo lagi.
Udah diam aja.
Itu aja, cuma mau mastiin aja kalau kamunya nggak kenapa-napa.
Kalau begitu udahan ya.
Dalam kondisi mabok kayak begitu hati-hati.
Iya, No, makasih atas perhatiannya ya.
Sekali lagi thanks ya, No.
No, kita sarapan nih, Mama udah siapin.
Sienna itu suka mabuk-mabukan ya, suka minum-minum.
Nggak tahu juga sih ma, tapi.
Beberapa kali ya emang sering ke.
Tapi aku juga kan gak kenal-kenal banget, Ma.
Ya, kalau memang dia suka minum-minum, suka clubbing, menurut
Mama, kamu jauhin dia aja.
Kamu kan bisa cari perempuan baik-baik yang lain.
Yang lebih suka di rumah, suka masak, ngurusin suami.
Ibu rumah tangga lah.
Kepikiran ke arah sana aja gak ada, Ma.
Kan cuma kenal gitu aja baik sama orang.
Yang kebetulannya mungkin kondisinya pada saat itu memang lagi.
Dan aku bantuin itu aja kok.
Mama nih kan orang.
Mama juga khawatir nanti kalau kamu misalnya sering clubbing.
Ada masalah apa di luar sana.
Aduh, itu bahaya deh.
Mama tuh selalu khawatir sama kamu.
Udah sekali itu aja kok.
Sekali itu doang, habis itu udah enggak lagi kok, Ma.
Aku cuma pergi doang, juga pun gak mabuk mabukan.
Bener ya, bener ya.
Tolong kamu jaga diri kamu.
Mama tahu kamu sih pasti bisa hadapin masalah.
Kamu selalu ingat untuk jaga diri.
Soal Nino yang nganterin aku pulang dalam keadaan mabuk.
Terus Nino nganterin aku sampai masuk ke dalam kamar.
Mungkin aja dia stay di sini sampai pagi.
Tapi nggak tahu juga ya. Kita sama-sama nggak ada yang ingat kejadiannya.
Jadi sebenarnya terjadi sesuatu nggak sih?
Nambah lagi aja deh masalah.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Sudah menjadi kewajiban kami di sini untuk memberikan yang terbaik bagi setiap pasien.
Kalau begitu kami permisi sebentar.
Tadi kami dari kantin beli makanan.
Ini papa sama mama beli makanan buat kamu sama Randy.
Terima kasih banyak, Pak.
Jadi ngerepotin saya.
Kata dokter kondisi andin gimana?
Ya, tadi barusan dokter bilang Andin memang harus full untuk istirahat.
Dan hari ini mau ada cek darah lagi.
Insya Allah andin akan segera sembuh ya.
Apa nggak lebih baik kamu pulang aja?
Kamu juga harus makan yang banyak.
Nanti jangan sampai kamunya ikutan sakit.
Insya Allah saya sehat.
Kan memang saya nggak boleh sakit.
Kalau saya sakitnya jaga Andin siapa?
Ya, tapi kamu harus pikirin juga untuk Askara dan Rena.
Mereka butuh kamu.
Saya bakal kepikiran sama Andin.
Di rumah juga ada mama.
Ada.
Juga.

ada jessy juga
Papa sama mama kalau memang mau pulang istirahat.
Saya nggak masalah jaga di sini sendiri.
Oh ya Pak.
Saya bawa perlengkapan untuk Bapak dan Bu Andin.
Bu Sarah, apa perlu saya bawakan juga untuk perlengkapan di sini?
Gak usah ya.
Kayaknya saya sama suami mau pulang dulu aja.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Pulang ya, Ren.
Ini tadi papa dan mama beliin makanan buat kamu.
Terima kasih, Pak.
Kamu kalau mau pulang istirahat juga gak masalah loh.
Nggak apa-apa, Pak.
Saya di sini aja.
Takutnya Bapak butuh bantuan saya.
Lagian kalau saya butuh bantuan kamu, saya tinggal telepon kan.
Iya, iya sih, tapi Pak.
Emangnya dulu kamu sering membantah begini ya?
Enggak sih, Pak, enggak.
Yaudah kalau gitu mungkin saya izin ke kantor, Pak.
Nanti siang pas pulang sekolah.
Aku mau jenguk mama di rumah sakit ya, Tante.
Oke, nanti Tante Jess yang anterin ya.
Kalau pihak rumah sakitnya ngasih kita izin ya sayang untuk jenguk mama.
Gak apa-apa ya.
Aduh, segala bunyi lagi nih perut, bikin malu gua aja.
Suster Mirna tadi lupa sarapan ya?
Kedengeran banget ya.
Iya, tadi nggak sempet sarapan, buru-buru soalnya.
Tapi gampang kok, nanti kan di sekolah Rena situ kan ada toko roti.
Ntar beli roti dulu gampang saya mah. Aman, aman.
Pak Yongki, di depan kan ada toko roti, kita berhenti sebentar.
Iya, benar benar.
Karena kemarin juga Adi telat makan jadi sakit.
Gak boleh telat makan.
Waktu kita juga masih belum telat ke sekolah.
sekarang juga belom

Iya Pak Riza, nggak masalah kok.
Ih, ini Pak Rija kenapa jadi begini sih?
Biar saya yang keluar ya. Di sini.
Itu Randy bawain baju kamu juga tuh.
Terus saya tadi juga.
Untuk bawakan album foto ini.
Saya mau lihat foto dalamnya.
Bantu saya buat inget-inget ya.
Ya saya tahu meskipun kamu masih sakit.
Tapi nggak usah dipaksa untuk bicara.
Udah tiduran, nggak usah duduk.
Untuk selamanya.

Ngeyel.